Unit transfusi darah Palang Merah Indonesia Kabupaten Subang, Jawa Barat kekurangan stok darah.
Kamis pagi di lemari pendingin PMI Kabupaten Subang hanya tersimpan beberapa jenis darah golongan darah A dan AB saja.
Sementara stok darah golongan darah O dan B kosong.
Selain karena pembatalan agenda kegiatan donor darah di luar kantor PMI,
Warga yang biasa mendonorkan darah ke kantor UTD PMI juga semakin sepi.
Orang juga agak takut datang ke PMI, takut tertular penyakit virus corona.
Saya menghimbau kepada masyarakat agar jangan takut datang ke PMI untuk mendonorkan darahnya.
Kenapa demikian? Karena kebutuhan darah justru semakin meningkat.
Sedangkan ketersediaan semakin menipis.
Pemberlakuan social distancing terkait penanganan pandemi COVID-19.
Juga berdampak pada berkurangnya pasokan darah.
Di Palang Merah Indonesia, Kota Bekasi.
Jumlah instansi dan perorangan yang biasa rutin mendonorkan darah.
Kini semakin menurun.
Walhasil, keluarga pasien yang membutuhkan darah.
Terpaksa mendonorkan darahnya sendiri.
Terutama dari himbauan pemerintah ya, dari tidak boleh keluar rumah.
Nah, mereka udah antisipasi sendiri.
Yang pendonor tadinya rutin, jadinya dia lebih menjaga dirinya untuk tidak keluar rumah.
Makanya kita ada donor keluarga.
Permintaan yang masuk tidak sesuai.
Dengan pendonor yang darah yang kita dapat itu yang sukarela itu tidak masuk.
Seperti halnya di Subang dan Bekasi.
Stok darah di markas PMI Jakarta Utara juga dilaporkan mulai kosong.
Padahal permintaan darah terus meningkat sejak mewabahnya virus corona.
Bersamaan dengan musim demam berdarah.
Menurunnya jumlah pendonor darah disinyalir karena rasa khawatir masyarakat.
Sejak merebaknya virus corona.
Kita kebutuhan per bulannya itu 9.
Kantong. Nah, sekarang hanya 69.
Itu yang sisa dari sisa kemarin.
Dan sekarang kita benar-benar butuh banget untuk transfusi kan, banyak permintaan dari rumah sakit.
Sedangkan stok menipis.
Turunnya jumlah pendonor sangat terasa di kantor PMI Jakarta Utara.
Per hari kini hanya sekitar 2 hingga 3 orang yang datang mendonorkan darah.
Sebetulnya takut juga keluar rumah.
Tapi saya baca semalam itu.
Justru saat ini PMI membutuhkan kantong-kantong darah lebih banyak.
Karena terkait pandemi ini, jadi saya tergerak untuk ke sini.
Petugas PMI berharap masyarakat terus menjaga kesehatan agar tetap bisa mendonorkan darahnya.
Instansi atau lembaga-lembaga juga diminta terus menggalakkan kegiatan donor darah.
Demi membantu mencukupi pasokan kebutuhan darah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Subang, Bekasi, dan Jakarta.